Adanya pengurangan jumlah pengguna KRL membuat PT Kereta Komuter Indonesia mengurangi jam operasional KRL mulai Selasa 7 April 2020.
Jam operasional KRL yang biasanya hingga pukul 12 malam, kini hanya dapat digunakan mulai pukul 4 pagi hingga pukul 8 malam. Pada pagi hari pukul 4 sampai pukul 9 pagi ini tidak ada penyesuaian operasional, jadi jarak keberangkatan antar keretanya tetap sama.
Sosialisasi perubahan jam operasional telah dilakukan sejak Jumat 3 April.
Sementara itu, beberapa penumpang mengaku khawatir bakal terjadi penumpukan penumpang jika jarak waktu antar kereta terlalu panjang.
Kalau pas hari kerja itu yang memang benar-benar kejar-kejaran.
Pembatasan jam operasional ini akan dilakukan hingga waktu yang tidak ditentukan, menunggu perkembangan situasi dan instruksi pemerintah.